Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ashanty buka suara tentang ia yang positif COVID-19 sepulang dari Turki.
Dalam unggahannya di media sosial, ia menyatakan langsung ke rumah sakit untuk menjalani karantina.
Melalui unggahan Instagram Story, Ashanty mengaku sebelum kembali ke Indonesia,
Dua kali melakukan tes PCR di Turki dan hasilnya negatif.
Namun sesampai di Indonesia ia mendapati hasil PCR-nya positif COVID-19.
Demi keselamatan bersama dan juga karena ia mengidap autoimun,
Ia memilih melakukan karantina di rumah sakit.
Seperti diketahui, Ashanty berlibur ke Turki bersama keluarga besar dan keluarga sang menantu Atta Halilintar.
Ia juga menemani sang suami Anang Hermansyah yang melakukan transplantasi rambut.